Ajang balap MotoGP akan segera digelar akhir pekan ini di sirkuit Mandalika.
Dan selain ajang balapnya, keindahan panorama alam di kawasan Mandalika ini juga menjadi salah satu daya tarik tersendiri.
Dan bagi saya, salah satu cara terbaik menikmati keindahan alam di sini adalah lewat berolahraga pagi.
Pemandangan indah hamparan pasir Pantai Kuta membuat lokasi yang berjarak hanya sekitar 1 km dari sirkuit Mandalika ini.
Menjadi salah satu destinasi wisata wajib di Mandalika, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Jogging untuk menikmati udara segar pagi hari di Pantai Kuta bisa menjadi pilihan kegiatan sebelum nanti Anda menonton balap MotoGP.
Dan bukan hanya itu, di kawasan Mandalika juga masih ada lokasi lain dengan pemandangan yang tak kalah ciamik.
Nah, salah satu spot favorit di kawasan Mandalika ini adalah Bukit Seger.
Di pagi hari atau sore hari, kawasan ini selalu ramai dikunjungi oleh warga atau wisatawan yang ingin menikmati keindahan alam dari kawasan Mandalika.
Termasuk saat tes pramusim lalu, para juara dunia seperti Marc Marquez, Joan Mir, sampai Fabio Quartararo juga menyempatkan diri untuk datang langsung ke kawasan Bukit Seger ini.
Dari gerbang masuk, hanya butuh waktu sekitar 5 menit untuk sampai ke puncak Bukit Seger.
Siapkan fisik Anda, karena jalan mendaki akan cukup menguras stamina.
Namun, sesampai di atas, rasa lelah akan sirna saat melihat keindahan alam pantai, bukit, dan sirkuit di kawasan Mandalika.
Ya untuk sekarang sih ya karena sirkuit ini sih, Mas.
Sebenarnya sih karena rutinitas sih buat olahraga, tapi karena ada sirkuit juga jadi lebih menarik gitu.
Selain pemandangan pantai di kawasan Mandalika, daya tarik terkini dari kawasan Bukit Seger ini.
Adalah kita juga bisa melihat dari atas keindahan sirkuit kebanggaan Indonesia, sirkuit Mandalika di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Namun sayangnya pada saat race nanti pada tanggal 18 hingga 20 Maret, kawasan Bukit Seger ini tertutup untuk umum dengan alasan keamanan.
Jadi kalau mau nonton MotoGP harus beli tiketnya dan datang langsung ke sirkuit Mandalika.
Erlangga Wisnuaji, Robi Bahtiar, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.